Keduanya seperti berusaha menyembunyikan masalah yang sebenarnya, Pak.
Di dalam beberapa pembicaraan, Pak Ikin selalu memotong kalau istrinya menyinggung soal Ganda anak juragan.
Nah, kalau begitu, Ibu cari saja waktu agar bisa berdua saja dengan Bu Ikin.
Siapa yang mengendarai mobil tanpa SIM?
Si Majid, Pak, anaknya Pak Ikin.
Kelihatannya dia akan mendapatkan hukuman yang berat, Pak.
Kenapa? Dia tertangkap.
Pertama, dia mengendarai mobil tanpa mendapatkan izin terlebih dahulu dari yang punya mobil itu.
Artinya dia mengendarai mobil orang lain, Pak.
Lalu mengendarainya tanpa SIM sama sekali.
Iya, dan kesalahan yang berat ialah ketika dia bersama Den Ganda, Pak.
Anaknya pemilik bengkel, Pak. Yang bengkelnya ada di Jalan Tugaran.
Mereka menabrak dua orang pejalan kaki, Pak.
Ibu meninggal subuh tadi.
Sedangkan anaknya masih dalam keadaan yang parah, Pak.
Hidup ini punya aturan.
Supaya kita selamat dan tidak merugikan orang lain maupun diri sendiri.
Apa pantas kita dirugikan habis-habisan oleh Mandor Barnas?
Sudah si Majid ditahan.
Akang harus tinggal di rumah, tidak boleh datang lagi ke bengkel.
Itu sama saja dengan dipecat.
Habis aku harus berbuat apa, Nyi?
Melawan, berantem sama si Tatang, si Raup, dan Mandor Barnas yang kepeken kejam.
Kenapa Akang tidak terus terang sama Pak Sersan?
Biar dia tahu kalau si Majid itu hanya kambing hitam.
Apa kalau aku sudah ngomong begitu?
Segalanya bakal selesai, bakal beres.
Apa kamu lupa sama ancaman Mandor Barnas?
Apa di negeri kita ini sudah tidak ada hukum?
Kenapa mesti takut sih sama dia?
Baik, sekarang juga akan saya beberkan di kantor polisi kejadian yang sebenarnya.
Tapi apakah kamu sudah siap menerima risikonya?
Kok orang mau bicaranya sebenarnya?
orang kecil seperti kita ini tidak punya hak

Sama Marno Barnas, sama si Tatang, sama si Rauf.
Kita harus takut sama Tuhan, Kang.
Semakin lemah seseorang.
Akan semakin banyak yang ditakutkan.
Mestinya kita cuma takut sama Tuhan.
Kita juga takut sama Juragan Halim.
Sama Mandor Barnas.
Si Tatang, si Raup.
Memang belakangan kita kurang tawakal.
Sudah mau pulang sekarang, Pak Sanusi?
Ya, meskipun tidak ada anak istri yang menunggu di rumah, Bu.
Perut ini keroncongan juga, Bu.
Masih lama?
Kebetulan yang punya rumah sedang kedatangan tamu dari Cililin, Pak.
Jadi di rumah agak ramai.
Begitulah kalau orang kos.
Ya, mudah-mudahan saja suatu hari kelak.
Guru-guru seperti kita ini dapat tempat tinggal yang layak, Bu. Hingga soal-soal ulangan.
Tidak ada yang memfotokopi. Oh ya, Bu, Ibu.

Justru saya sedang heran, Pak.
Kenapa anak itu 3 hari ini tidak masuk sekolah?
Tanpa berita sedikit pun.
Apa dia sakit atau...
rupanya ibu ini kurang tergaul di luar lingkuan sekolah
Bergaul di luar lingkungan sekolah, Bu. Hingga ada berita besar di Cikoneng pun Ibu tidak tahu.
Ada hubungannya dengan masjid, Pak Sanusi?
Betul, Bu. Majelis.

Tahanan polisi. Anak sebaik si Majid bisa ditahan polisi.

dia menangkap orang majid
Oh.
Rasanya tidak masuk di akal.

Orang sebaik si Majid bisa melakukan hal seperti itu.
Kalau memang kejadiannya sudah begitu, Bu Imas.
Kita orang lemah bisa.
Bikin apa?
Kadang-kadang kejadian yang sesaat, Pak Ikin.
Itu dapat mendatangkan kesusahan yang panjang.
itu dapat mendatangkan kesusahan yang panjang
Bukan itu saja, Pak.
Sejak kejadian itu, Pak Ikin dilarang datang ke bengkel oleh.

Pak Ikin tidak protes diberhentikan begitu

Itu bukan keinginan Pak Ikin.
Mau protes bagaimana, Pak?
Di bengkel itu kalau Pak Mandor sudah bilang berhenti.
Ya semua harus berhenti.
Kerja, siapa yang bayar?
Lalu ganda yang satu.
Mujib sama Majid tidak ikut ditahan.
Dia mah anak juragan atau Bu Imas.
Kalau anak juragan mah tidak pernah salah.
Kalau ibu merasa ada sesuatu.
Yang tidak ada.
Kenapa?
kenapa tidak ibu tanyakan lebih jauh lagi
Keduanya seperti.
Berusaha menyembunyikan masalah yang sebenarnya, Pak.
Di dalam beberapa pembicaraan.
Pak Ikin selalu memotong kalau istrinya.
Menyinggung soal Ganda anak juragan.
Nah, kalau begitu,
Ibu cari saja waktu.
Agar bisa berdua saja dengan Bu Iki.
Biasanya.
Seorang istri.
Lebih gampang membocorkan rahasia.
Daripada seorang.
Suami. Apalagi?
Ibu bisa menyentuh emosinya.
Segala sesuatu yang disimpan.
Akan mudah mengalir.
Ialah mereka itu selalu.
iyalah mereka itu selalu bersama pak
Sejak peristiwa itu, mereka hampir-hampir tidak pernah keluar.

Pak Ikin dikeluarkan oleh Pak Mandor.

Kalau Bu Imas datang besok siang?
Ada waktu paling sedikit.
Satu jam penuh gue bikin akad sendirian di rumahnya.

Kamu tahu.
Kalau Bu Ikin besok siang sendiri di rumah.
Besok kan hari Jumat, Bu.
Dan Pak Ikin biasanya datang ke masjid.
Sebelum waktu salat.
Pulang hingga selesai sholat.
Pasti dia sembahyang.
Paikinlah yang menyiapkan.

Pak Ikin kan pengurus masjid.
Kok kamu pintar sekali?
Saya khawatir dia akan mencelakakan dirinya sendiri.
Sejak dia ditahan oleh Pak.
San.
Kami belum pernah ketemu dia lagi.
Ibu.
Pernah menengok dia di kantor polisi.
ibu pernah menengok dia di kantor polisi
Tapi dia sepertinya tidak mau menemui.

dia sudah berjaya bersama bapaknya
Sama bapaknya.
Yang telah tega menjebloskan anaknya sendiri.
Demi anak seorang juragan, Bu.

Barangkali ada yang bisa saya tolong buat Majid.
Bapak tidak usah khawatir.
Khawatir.
Bahwa saya akan dengan mudah menceritakan hal.
Yang amat rahasia ini kepada sembarang orang. Saya seperti menghadapi buah.
Agama, Bu Imas. Saya tidak tahu mesti berbuat apa. Membiarkan anak
Saya menderita karena kesalahan yang tidak ia lakukan.
Atau saya nekat membeberkan segalanya dengan risiko keselamatan seluruh keluarga saya.
Mengapa Gusti Allah memberikan cobaan yang begitu berat kepada saya?
Padahal setiap saat saya selalu menyebut namanya.
Setiap waktu saya bersujud di hadiratnya.
Jangan menyesali Allah, Pak.
Dan jangan dihubung-hubungkan ibadah Bapak dengan musibah ini.
Dan jangan menuntut apa-apa.
Manusia bisa lupa pada Khaliknya dalam keadaan terjepit seperti ini.
Saya telah menyembunyikan kebenaran.
Hanya karena takut kehilangan pekerjaan saya, Bu.
Gurunya saya rasa wajar saja.
Kalau Bu Imas datang menjenguknya di kantor polisi? Lebih dari wajar.
Malah saya kira wajib Ibu datang ke sana.
Dan tidak seorang pun akan mencurigai Ibu.
Imas harus berusaha meyakinkan Majid.
Bahwa Bu Imas itu sahabat yang dipercaya.
Nanti kalau dia sudah betul-betul yakin.
Ibu bisa mengorek cerita mengenai apa yang betul-betul terjadi.
Betul, Pak Kades.
Kita jangan percaya cuma dari sepihak saja.
Sebaiknya kita mencari perbandingan.
Cerita yang keluar dari masjid langsung.